Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Minggu 14 April.
Kita ke berita pertama. Iran menyerang Israel pada Minggu dini hari.
Dalam keterangan Kementerian Luar Negeri Iran, serangan ini diluncurkan sebagai pembalasan atas tindakan agresif Israel terhadap kedutaan besar Iran di Damaskus, Suriah.
Serangan Iran ini diluncurkan sebagai tanggapan balasan terhadap agresi militer berulang oleh Israel dan menyebabkan salah satunya kematian para penasihat militer resmi Iran.
Kementerian Luar Negeri Iran mengungkapkan bahwa serangan militer ini dilakukan oleh Angkatan Bersenjata Iran dengan sasaran pangkalan militer Israel.
Unit Reskrim dan Inafis dari Polrestabes Makassar langsung mendatangi lokasi dan membongkar lokasi korban dimakamkan.
Saat didalami oleh penyidik, dilakukan interogasi.
Selain daripada keterangan dia mengatakan dilakukan penganiayaan oleh orang tuanya atau ayahnya, dia juga menceritakan bahwa ibunya juga sendiri itu bukan lari.
Karena selama ini informasi rupanya setelah kita dalami, istrinya itu katanya lari dengan lelaki lain. Ternyata.
Ternyata dari keterangan si anak mengatakan bahwa ibunya juga itu bukan lari.
Ya, 2018 kalau kita hitung sekarang berarti 6 tahun.
Berita ketiga, memanfaatkan libur Lebaran dan akhir pekan, Presiden Jokowi dan Ibu Iriana menikmati alam dan wisata satwa bersama tiga cucunya di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Serangkaian aktivitas pun dilakukan oleh Presiden Jokowi bersama keluarga.
Mulai dari melihat satwa hingga memberi makan burung.
Hingga rusa. Presiden Jokowi mengajak cucu-cucunya untuk pengenalan fauna dan menanamkan nilai-nilai penting tentang kelestarian hidup.
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.